Lalu berikutnya apa yang melatar belakangi keputusan pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk mengakhiri masa PSBB?
Bergabung melalui sambungan telepon sudah ada Kang Emil Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat.
Kang Emil, selamat malam.
Selamat malam Mbak Tiffany dan pemirsa CNN, semoga semua sehat-sehat dan jauh dari COVID.
Alhamdulillah. Terima kasih Kang Emil, mudah-mudahan Kang Emil juga sehat.
Kang Emil, hari ini Pemprov Jawa Barat resmi mengakhiri masa PSBB-nya.
Apa yang kemudian melatar belakangi alasan dari Pemprov untuk mengakhiri PSBB?
Kita tahu walaupun angka reproduksi COVID di Jawa Barat ini sudah di bawah 1 selama kurang lebih 6 minggu kalau saya tidak salah.
Apa kemudian alasan lain? Karena kita masih belum tahu nih Kang, pandemi ini kapan akan selesai.
Bagaimana kita masih harus terus hidup berdampingan dengan COVID kan ke depannya.
Betul, jadi Mbak Tiffany harap tidak disalahpahami bahwa.
Selesainya PSBB ini tidak menurunkan indeks kewaspadaan.
Justru ditinggikan, tapi tidak perlu dikasih label lagi yang namanya PSBB.
Barusan saya di Bogor melakukan testing di pesantren, melakukan testing di terminal dan lain-lain.
Nah, memang pertimbangannya kan harus selalu berbalik dengan data.
Data menunjukkan 6 minggu kita sudah konsisten.
Berada di bawah 1 ada 0,7, 0,9, 0,6, di rata-rata 2 minggu terakhir 0,68.
Nah, keputusan ini tidak berlaku untuk Bodebek karena hasil kajian kita yang paling harus diwaspadai adalah Bodebek.
Maka Bodebek belum ikut dalam keputusan ini, akan dievaluasi setelah 4 Juli.
Tapi di luar Bodebek, Mbak, memang rata-ratanya sangat.
Turun, kira-kira begitu.
Maka kita proseslah yang non Bodebek ini dengan adaptasi kebiasaan baru.
Tetap menggunakan testing yang agresif dan evaluasi yang komprehensif.
Nah, insya Allah dengan keputusan ini maka ekonomi bisa bergerak.
Tapi kewaspadaan epidemiologis juga bisa kita lakukan hanya bergeser ke level yang skala mikro.
Oke, meningkatkan kewaspadaannya selain.
Tadi Kang Emil juga sebutkan akan tetap melakukan tes yang agresif.
Karena kita juga harus meningkatkan kewaspadaan tentunya terhadap ancaman misalnya orang tanpa gejala, Kang.
Otg ini kan juga harus diwaspadai.
Jadi dari kita itu ada dua, Mbak.
Pertama, terus mengedukasi tiga hal ya.
Pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan.
Itu terus diviralkan, dikampanyekan.
Alhamdulillah tingkat kepatuhan.
Di atas 60% ya.
Harus terus kita tingkatkan.
Nah, yang kedua.
Masukan dari epidemiologis adalah pada saat kita new normal atau AKB.
Satu-satunya metode untuk menjaga bahwa kita tidak lengah adalah melakukan pengetesan secara agresif.
Itulah kenapa kita mengubah 627 mobil ambulan kan menjadi mobil tes COVID.
Kita juga sudah mengirimkan mobil satu-satunya BSL 3 paling canggih.
Tempat-tempat Jawa Barat.
Dan juga dibantu BIN selama beberapa hari ke depan.
Dalam teori hanya itu Mbak yang bisa membuat kita tetap waspada.
Tapi proses AKB ini, adaptasi kebiasaan baru bisa perlahan lahan dilakukan.
Contoh tadi saya ke Taman Safari.
Saya izinkan, tapi hanya untuk orang yang naik mobil di dalam kendaraannya sendiri.
Dan jangan ada dulu warga yang non Jawa Barat.
Nah, jadi semua itu dilakukan bertahap.
Nah, keputusan PSBB ini bisa balik lagi, Mbak Tiff.
Jadi bukan selesai terus udah gitu ya.
Nanti kalau monitoring data data kita menunjukkan.
Ada potensi second wave atau potensi yang harus diambil tindakan.
Maka PSBB ini bisa dihidupkan lagi.
Jadi di masa depan PSBB ini on and off, Mbak.
Oh oke, jadi masih melihat juga evaluasi bagaimana penerapan AKB ini ya berarti ya, Kang Emil.
Oke, tadi kalau Kang Emil sebutkan untuk misalnya salah satunya sektor pariwisata.
Tadi Kang Emil sempat meninjau ke Taman Safari kan di Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kemudian belum dulu membuka kunjungan dari wisatawan atau pengunjung di luar Jawa Barat.
Nah, kemudian di AKB ini ke depannya ada adjusting adjusting juga kah di sektor-sektor lainnya selain wisata?
Pasti ada transportasi, kemudian sektor sektor masih banyak lagi.
Untuk mengadjust ini, apakah juga keluar masuknya pengunjung atau orang-orang dari luar Jawa Barat ini juga masih akan terus dikaji atau seperti apa, Kang Emil?
Ya, contoh tadi ya Mbak, jadi kita ingin mencoba sambil waspada, sambil cari solusi.
Kita kan udah berdarah-darah selama 3
Bulan ya mengetatkan.
Contoh KRL. KRL itu kan sudah pakai protokol kesehatan ya Mbak.
Pada saat ada armada bis, armada bisnya ternyata nggak cukup.
Jadi ada problema.
Coba kalau kapasitas di keretanya dinaikkan pelan pelan gitu ya, sambil di testing, Mbak.
Si orang-orang yang warawiri Bogor Jakarta.
Kalau hasil testingnya negatif dengan swab ya.
Maka kapasitas menaikkan kereta itu kan bisa.
Nah, inilah contoh bahwa kita waspada menggunakan metode ilmiah.
Ini berlaku di tempat transportasi.
Berlaku seperti tadi, cuma setengahnya di Taman Safari dan lain-lain.
Nah, nanti perlahan-lahan agresif testing lah jadi wasitnya, Mbak.
Jadi pada saat testing bilang, wah hasilnya banyak negatif.
Maka PSBB siap-siap nih.
Mesinnya dihidupkan lagi.
Tapi kalau ternyata wah hasil swabnya ternyata nggak banyak dan aman.
Oh, berarti metode kita berhasil menuju normal hijau kita sedang arahkan.
Nah, inilah cara Jawa Barat.
AKB dipersiapkan dengan teori bertahap.
Tapi agresif testing jadi wasit dalam menentukan status status dalam hitungan 7 harian, Mbak.
Oke, jadi filternya itu ada di testingnya tadi ya, pemeriksaan.
Semua ahli epidemiologi saya tanya bagaimana mengukur kewaspadaan di new normal.
Dia bilang hanya satu, aggressive testing dan close contact tracing.
Selama itu bisa dikendalikan dengan jumlah yang memadai, harusnya kita aman.
Ditambah Mbak, jadi rumah sakit di Jawa Barat itu tinggal 27%.
Oke, kesiapannya untuk menangani ini.
Ya, jadi kan kita khawatir nih melewati 100%
Kapasitas sampai gedung-gedung harus kita konversi jadi rumah sakit darurat.
Ternyata kan nggak kejadian.
Makin ke sini turun dari 50%, 40, 30, terakhir hari kemarin 27%.
Artinya pasien-pasien di Jawa Barat itu banyak yang sembuh, sudah 7 kali lipat dari kematian.
Dan mayoritas memang adalah OTG seperti yang Mbak Tiffany tadi.
Maka untuk nge-tracking OTG kan, itu adalah agresif testing.
Contohnya minggu lalu.
Minggu lalu, Mbak, di puncak itu.
Dua ribuan warga yang tanda kutip mau berpiknik kita testing kan.
Dengan rapid test, kemudian 88 reaktif.
Setelah itu dites swab, ketemu dua orang wisatawan dari Jakarta positif, Mbak.
Nah, itulah cara kita sambil membuka, sambil mengetes.
Nanti kita bikin, ternyata kalau jumlahnya besar ya kita tutup.
Kalau ternyata kecil, terkendali, kita perketat saja.
Inilah tarik ulur ya, kira-kira kebijakan tarik ulur.
Inilah yang akan kita terapkan selama AKB pada saat status PSBB ini diakhiri dulu sementara ini.
Kang Emil, tiga wilayah lainnya, Bodebek, Bogor, Depok, kemudian Bekasi.
Belum masuk ke dalam berakhirnya PSBB kan.
Karena masih mengikuti PSBB masa transisi di DKI Jakarta.
Nanti bentuk pengawasannya juga akan seperti apa terhadap ketiga wilayah ini?
Ya kalau.
Jabodebek itu memang spesial ya, Mbak.
Karena persebaran virusnya itu berbeda dengan virus-virus yang di luar Bodebek.
Jadi saya sudah perintahkan dari minggu-minggu pertama virus ini diumumkan.
Bahwa Bodebek itu harus ikut frekuensi arah kebijakan Jakarta.
Kalau Jakarta transisi, kita melakukan proses itu.
Kalau Jakartanya sudah buka, kita juga buka.
Karena klasternya ini harus satu irama.
Jadi itulah kenapa.
Keputusan ini baru berlaku hanya untuk non Bodebek.
Bodebeknya akan kita evaluasi 4 Juli.
Nanti hasilnya kita lihat.
Oke, intinya pasti akan terus dievaluasi, akan terus diawasi ya oleh Pemprov Jawa Barat ya.
Terima kasih, Kang Emil.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.